Terpidana kasus BLBI Samadikun Hartono ditangkap oleh tim terpadu pencari tersangka, terpidana dan aset dalam perkara tindak pidana di Tiongkok.
Samadikun merupakan salah satu terpidana kasus BLBI yang menghilang saat hendak dieksekusi berdasarkan putusan Mahkamah Agung.
Samadikun terjerat kasus ketika PT Bank Modern sebagai bank umum swasta nasional mengalami saldo debit karena terjadinya rush.
Untuk menutup saldo debit, PT Bank Modern menerima bantuan likuidasi dari Bank Indonesia dalam bentuk SBPUK, Fasdis dan dana talangan falas sebesar 2,5 triliun rupiah.
Selanjutnya dari jumlah BLBI itu Samadikun dalam kapasitasnya selaku Presiden Komisaris PT Bank Modern melakukan korupsi.
Yang menggunakan bantuan likuiditas tersebut menyimpang dari tujuan awal yang secara keseluruhan berjumlah 80 miliar rupiah.
Samadikun menghilang saat hendak dieksekusi.
Berdasarkan putusan Mahkamah Agung pada 28 Mei 2003, dia adalah terpidana 4 tahun penjara dalam kasus penyalahgunaan dana BLBI senilai 169 miliar rupiah.